Polisi menetapkan 17 orang karyawan sebagai tersangka dalam kerusuhan di kawasan pengolahan nikel PT Gunbuster Nikel Indonesia yang menewaskan 3 orang.
Orang merupakan bagian dari 31 orang yang sebelumnya telah diperiksa oleh pihak kepolisian.
Pihak kepolisian bergerak cepat pasca peristiwa kericuhan dan pengerusakan di kawasan industri pengolahan nikel PT Gunbuster Nikel Indonesia atau GNI di Morowali Utara, Sulawesi Tengah yang terjadi Sabtu kemarin.
Orang tersangka itu dianggap terlibat dalam aksi penganiayaan dan pengerusakan yang menyebabkan dua orang karyawan meninggal dunia.
Serta pembakaran beberapa fasilitas perusahaan seperti mobil, alat berat, dan mes karyawan.
Selain mengamankan dan memeriksa puluhan orang, pihak kepolisian juga meningkatkan pengamanan untuk mengantisipasi peristiwa susulan.
Polisi menerjunkan sekitar 500 orang personil, termasuk 140 personil BKO dari Polres Poso.
Dilakukan pengamanan atau penahanan sementara ada 71 orang. Di mana Pak itu? Di Polres Morowali. Dari 71 sudah dilakukan pemeriksaan sebanyak 31 orang.
Kemudian 17 orang teridentifikasi mereka ikut atau terbukti melakukan tindakan pengerusakan di PT JNE kemarin.